Harus tenang. Gue gak boleh nunjukin sikap.
Saya butuh bantuan kamu.
Ya, kita ketemu di Pandora Cafe ya. Ditunggu.
Kita tunggu aja ya. Nanti dia yang akan ngejelasin semuanya.
Oke, kita tunggu di Pandora Cafe.
Silahkan masuk duluan.
Tapi ingat ya Mbak, Mbak jangan coba-coba kabur dari saya.
Atau membohongi saya.
Kalau Randy mau minta bukti, ya aku bisa kasih kok.
Udah, kamu tenang aja.
Aku jadi ngebahas masa lalu.
Kamu jadi gak nyaman.
Kita tunggu di dalam.
Kamu tau gak sih, Mas?
Hari ini aku bener-bener bahagia.
Karena aku ngerasa kalau aku itu udah hidup kembali, Mas.
Aku gak pernah ngerasa hidup seperti ini.
Karena hidup aku selalu.
Dihantui oleh kesalahan yang gak pernah aku lakuin.
Saya juga gak nyangka nih.
Mama bisa percaya sama kamu.
Bahkan di saat bukti buktinya masih belum jelas.
Tapi ketulusan hati kamu udah menjadikan sebuah bukti yang kuat.
Bukti yang besar untuk mama.
Ya sama seperti kamu lah, Mas.
Dan sekarang pun juga.
Kamu percaya sama aku tanpa ada bukti.
Malah sampai saat ini belum ada buktinya.
Karena rasa itu udah ada.
Yang awalnya dulu kamu benci sama aku, dendam sama aku.
Sekarang diganti oleh cinta.
Kebiasaan gak pernah mau ngaku.
Aku suka dengan kita yang sekarang.
Sekarang kita udah jadi partner.
Kita jadi partner detektif.
Ada pembahasan lebih penting kan?
Ada kabar dari Randy?
Belum, sebelum ketemu Randy.
Ren, gimana perkembangannya?
Dan semua berjalan sesuai rencana, Pak.
Elsa pergi ke Cabana Night sama Roy pada malam itu.
Tapi waktu Mbak Elsa dengar kalau lipstick itu ditemukan di rumahnya Pak Roy.
Dia bilang kalau itu bukan miliknya, Pak.
Dan dia juga bilang kalau dia nggak deket sama Pak Roy.
Dia juga hamil bukan karena Pak Roy, Pak.
Mbak Elsa mau mendatangkan seseorang untuk memberikan bukti nanti ke sini, Pak.
Lagi-lagi Elsa berkelit.
Apa perlu saya sendiri yang datang ke sana?
Saya rasa nggak usah, Pak.
Biar saya yang beresan di sini.
Nanti saya akan laporkan ke Bapak.
Oke, terima kasih.
Elsa masih berkelit.
Dia bilang dia nggak pergi sama Roy ke Cabana Night.
Dan dia mau datangin orang untuk bersaksi bahwa dia itu nggak hamil anaknya.
Habis itu kita putar lagi.
Aduh, aduh, aduh, pusing gak?
Pusing kepalanya.
Jangan lari, jangan lari, nanti jatuh lagi.
Makasih banget Bu Bos udah mau percaya sama Andin, sama Pak Bos.
Aku senang banget.
Saya seneng banget, Bu.
Saya sekarang percaya sama Andin.
Berkat kalian juga.
Semua bilang ke saya kalau Andin itu orangnya tulus.

Dan hari ini.
Saya sudah dibukakan mata hati saya.
Andin sudah membuktikan ketulusannya.
Dan saya sangat beruntung punya menantu seperti Andin.
Makasih, Bu Bos.
Mama sama papa sekarang di mana?
Mama sama papa lagi beresin barang barang.
Abis itu pulang ke rumah kita.
Setelah ini kita akan bikin party.
Buat mama sama papa. Mau?
Yaudah nanti kita party ya.
Gue harus tenang.
Gue gak boleh nunjukin sikap yang bikin Nino curiga.
Kalau gue gugup.
ingat ya sah

Elsa.
Kalau sampai ketahuan kamu berbohong lagi.
Aku gak akan pernah bisa maafin kamu, Sa.

kamu tenang aja sayang
Aku bisa buktiin kalau aku.

Duh, perasaan aku bener-bener gak enak.
Aku terus kepikiran Elsa.
Ada yang kamu pikirin?
Kok kamu kelihatannya gelisah sekali?
Apa?
Kalau gitu kamu gak usah ikut aku dulu.

Kamu di rumah aja dulu, kamu kecapean tuh.
kamu capean tuh